Jika kita melintas di Desa Bogares Kidul, Kecamatan Pangkah, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah,
Kita akan menemukan banyak pedagang kacang asin yang diproduksi warga sekitar.
Kacang asin yang ada sejak tahun 1950-an ini kemudian lebih dikenal dengan nama kacang bogares.
Karena berasal dari daerah Bogares Kidul.
Penasaran dengan proses pembuatan kacang bogares, saya langsung ke salah satu tempat pembuatan kacang bogares.
Di Desa Harjosari Kidul, Kecamatan Adiwerna, Kabupaten Tegal.
Di tempat ini ada sekitar 10 pembuat kacang bogares yang semuanya masih ada hubungan keluarga.
Saya penasaran, kepingin melihat proses produksi kacang Bogares.
Ternyata ini nih bahan bakunya.
Nah, ini bahan baku kacangnya.
Ini jumlahnya banyak.
Sehari biasanya mereka bikin antara satu karung sampai dua karung.
Kalau hari raya itu sampai 5.
Kalau hari raya sampai 5 karung ya per hari.
Bulan puasa ya.
Kali ini saya akan membuat satu karung kacang bogares dengan berat 50 kg.
Pada tahap awal, kacang dimasukkan ke dalam bak penampungan untuk direndam dengan air seperti ini.
Agar pada saat dimasak hasilnya bagus.
Kacang harus direndam paling tidak selama 4 jam.
Tahap selanjutnya adalah proses bacem.
Proses bacem merupakan pemberian garam pada kacang yang telah dicuci bersih seperti ini.
Untuk memberikan garam harus dengan takaran biar tidak terlalu asin.
Ini dikasih garam.
Ember ya.
Itu, empat tempat itu.
Ini nanti terus diaduk seperti ini.
Setelah dibacem atau diberi garam.
Didiamkan dulu selama 4 jam.
Tahap selanjutnya kacang akan dijemur.
Proses penjemuran bertujuan untuk mengurangi kadar air di dalam kacang sebelum kacang digoreng.
Selanjutnya.
Saya menyiapkan pasir.
Sebelum digunakan untuk menggoreng kacang.
Pasir yang diambil khusus dari Sungai Kalikung di wilayah lereng utara Gunung Slamet ini.
Harus dicuci bersih.
Pasir-pasir ini harus dibilas sampai air tidak keruh.
Proses pencucian pasir itu bisa sampai 6 kali.
Pokoknya dicuci terus sampai si pasirnya itu bening.
Sudah nggak ada apa coklat-coklatnya.
Bersih. Itu nanti contohnya tuh.
Di tempat ini para produsen selalu rutin mengganti pasir buat menggoreng.
Cara ini dilakukan agar kacang yang digoreng nanti kualitasnya bagus.
Seperti ini contohnya, pasir yang sudah dicuci bersih selanjutnya digunakan untuk menggoreng kacang.
Ganti gitu ya. Ini yang.

Biar mungkin kadar airnya.
Hilang ya.
biar mungkin kadar airnya
Untuk 50 kg kacang dalam sehari paling tidak bisa 9 kali menggoreng kacang.
Kalau satu kali menggoreng 30 menit, berarti untuk menggoreng dibutuhkan waktu sekitar 5 jam.
Tentunya saya juga penasaran mencoba menggoreng kacang dengan pasir.
Nah, agar kacang matang merata dan tidak gosong.
Saya harus terus membolak balik kacang seperti ini.
Ini saking sudah lamanya ya.
Itu wajannya itu udah pada ini.
Sampai pada bolong. Jadi saya mesti.
Hati-hati.
Setelah setengah jam digoreng, kacang sudah matang dan selanjutnya proses memisahkan kacang dengan pasir seperti ini.
Kacang selanjutnya didinginkan di tampah.
Diangin-anginkan agar hawa panasnya hilang. Sebelum dikemas, kacang terlebih dahulu dibersihkan.
yang dimangingkan agar hawa panasnya hilang dan tidak terlalu panas
Bir ini datang mengambil sesuai dengan kebutuhan dan pemasaran.
Seperti saat ini, pengiriman bisa menggunakan sepeda motor seperti ini.